Udahlah, gue gak boleh mikir yang enggak-enggak.
Apa gue telepon Reva aja langsung kali ya?
Mana mogoknya di jalanan sepi.
Gak ada orang.
Diapain ya biar hidup?
Apanya yang rusak ini ya?
Ada apa, Bu?
Gak ngerti sih.
Waduh, kebetulan kita gak ada yang ngerti nih, Bu.
Mendingan Ibu ke depan aja.
Ada bengkel kok di depan.
Kalau gitu bantuin saya dorong mobil ya sampai ke bengkel.
Boleh aja sih.
Asal ada bayarannya.
Boleh sih, Bu, tapi nggak gratis ya.
Mas maunya berapa?
Ya udah kalau gak mau.
Ibu dorong aja sendiri.
Sampai depan no.
Ini ya orang lagi kesusahan.
Bukannya ditolongin malah dimanfaatin.
Udah, saya cari orang lain aja buat dorong.
Bu, jarang-jarang motor lewat sini loh.
Gak apa-apa daripada uangnya hilang sejuta.
Di sini banyak begal loh.
Masa sih banyak begal?
Tuh orang nakutin aja.
Ini mobil kenapa sih?
Akhirnya selesai juga pemotretan kita ini.
Boy pamit dulu ya.
Soalnya Boy udah janji sama Om Jun mau ke dojonya.
Gak enak, mah.
Kau mau pergi sekarang, Boy?
Kalau gitu aku sekalian ikut sama kamu ya.
Soalnya aku mau sekalian daftar di dojo kamu.
Aha, kena juga nih sasaran aku.
Kalau gitu kita ketemu di sana aja ya.
Yaudah mah kalau gitu Boy berangkat ya.
Iya, Boy yang ganteng, terima kasih udah mau datang ke sini loh.
Udah bantuin mama.
Waalaikumsalam anak mama.
Gimana, kamu suka gak sama anak tante si boy ganteng kuadrat itu?
Belum bisa bilang deh kayaknya.
Tapi kan semuanya butuh proses.
Ya kan?
Hah, gak ada salahnya.
Kenal aja dulu.
Deket aja dulu.
Kamu jangan panggil ibu.
Biar kita lebih akrab.
Kamu panggil aja Tante Marisa.
Jangan salah lagi ya.
Yaudah, kamu siap-siap dulu.
Kamu mau nyusul Boy kan?
Sekarang waktunya gue kirim foto Alex dan Reva.
Sedang berduaan ke Boy.
Kalau gue kirim pakai nomor gue ketahuan dong.
Gue harus kirim pakai nomor yang Boy gak tahu.
Kan gue punya nomor satu lagi.
ah nomor satu lagi

Apa gue telepon Reva aja langsung kali ya?
Kamu di mana, Raff?
Ini aku lagi ada di coffee shop, Boy.
Yang tadinya sih aku sendiri.
Terus tiba-tiba aja aku di kafe ketemu sama Alex.
Jadi sekarang bareng Alex juga.
Bukannya Reva tadi bilang pengen pergi dari rumah.
Kenapa Reva jadi gugup gitu ya?
Apa yang dia sembunyiin ya dari gue?

Semoga aja Boy gak mikir macem-macem.
Kenapa juga ya Boy nelpon pas kebetulan gue lagi berdua sama Alex?

Udah deh, Rev.
Kalau gitu gue mau berangkat dulu ya ke Dojo Macan Putih.

Ya. Bye.
Ke mana nih Adriana?
Kok dia gak balik-balik lagi sih?
Emang ngapain coba dia di toilet?
Kok gak diangkat sih?
Jangan-jangan Adriana sengaja nih mau ngerjain gue.
Kenapa dia bisa berduaan?
Pasti Boy cemburu banget.
Karena kok bisa ketahuan sama Boy.
Nikmatin waktu kamu berduaan sama si Alex.
Karena kamu tahu anak natsikal.
Duh, minta tolong siapa ya?
Mana jalanan sepi lagi.
Aduh, gimana nih, siapa yang mau bantuin?
Pak, Pak, Pak, Pak, Pak, sini, Pak. Sini. Pak.
sini pak sini
Ada apa, Ibu? Eh.
Ah, saha nu maot?
Ada yang mati, Bu?
Enggak.
Hai, Buranggan Rengginang.
Ah ya sudahlah, sama aja kepanjangan juga buat saya ingatnya, Bu.
Lagi pula tahu burung anis merah?
Oh, suaranya merdu walaupun cuma ngoceh doang.
Baju merah lagi, anis merah, manuk.
Kenapa sih harus ketemu sama dia pas mobil mogok?
Aku kan jadi nggak bisa menghindar.
Bu Anis, waktu itu saya datang ke butik teh.
Kenapa ibu tidak mau bertemu dengan saya?
Padahal saya teh mau minta maaf.
Maaf ke sana baik-baik.
Terus sekarang malah nyetopin saya di sini.
Asa apa ya, kayak ABG labil gitu.
Emang kenapa dibuka ini?
Bentuknya gini dari pabriknya.
Minta tolong gitu.
Itu mogok. Ya udah coba.
Coba dinyalain mesinnya.
Di on keun eh.
Kalau didiemin mah nggak bakalan jalan.
Mobil teh. Udah.
Aduh, kumaha ya.
Emang situ bisa ya betulin mobil?
Lah terus ngapain mobil saya di kotak-katik?
Atuh bisi we disembur nyala.
Nyuruh saya nyalain mobil.
Kotak-katik mobil.
Kayak bisa aja.
Jangan-jangan kamu mau ngerjain saya ya?
siapa yang mau ngerjain
Wah, saya mah takut dosa, Bu.